Dan kini untuk lebih mendalami seperti apa sesungguhnya berbisnis beras di pasar Indonesia.
Termasuk benarkah sangat terbuka peluang atau adakah peluang berbuat curang di pasar domestik?
Sudah bergabung melalui sambungan telepon bersama kami saat ini pengamat pertanian Universitas Lampung,
Sudah ada Bustanul Arifin. Pak Bustanul, halo, selamat sore.
Pak Bustanul, pertama sekali saya ingin mendengar seperti apa tanggapan Anda terkait kasus ini.
Pak Kapolri begitu dramatisnya menyegel PT IBU yang kemudian disebutkan menjual beras yang levelnya.
Ataupun saya tidak menyebutkan premium atau tidak premium, tapi selevel beras subsidi dengan harga sangat tinggi.
Itu disebutkan oleh Kapolri, tapi sehari kemudian dibantah dan diklarifikasi oleh tiga pilar Sejahtera Food.
Yang merupakan grup holding dari PT IBU. Tanggapan Anda, Pak?
Terima kasih, Mbak. Jadi saya pasti berdasarkan informasi apa yang ada di media.
Beberapa informasi lain dari berbincang dengan teman, dengan apa seperti itu.
Pasti saya bukan ahli hukum, itu nomor satu saya harus confess dulu.
Jadi kalau ada proses hukum melanggar aturan silahkan diproses sebagaimana mestinya ya.
Saya pasti mungkin akan komentari tentang pernyataan Anda di awal tadi.
Apakah yang terjadi sebetulnya dengan tata niaga atau rantai nilai beras seperti sekarang?
Ini. Betul, berbisnis beras memang menguntungkan asalkan pandai untuk memanfaatkan peluang ya.
Berbisnis beras itu kira-kira sebagai gambaran begini.
Paling tinggi Anda beli dari petani gabah itu taruh 5.000 ya.
Kalau Anda jual 9.000, 10.000, ya itu kira-kira ada margin sebesar 5.000 mungkin potong average saja.
Dan yang terjadi kira-kira dari 5.000 menjadi 10.000 itu untuk apa saja.
Kalau untuk biaya pengeringan, biaya penggilingan, biaya buruh, biaya apa, bisa mudah dihitung.
Dan dari situ pasti ada keuntungan gitu.
Saya katakan tadi memang cukup menggiurkan keuntungannya.
Saya belum paham apa memang harus melanggar hukum dengan keuntungan yang demikian cukup besar gitu kan.
Nah, mungkin persentasenya berapa itu baru kita bisa bahas secara detail.
Karena dia melibatkan berbagai macam jenjang dari pedagang pengumpul, pedagang besar, penggilingan, sampai eceran gitu.
Dan pasti ada biayanya dan kasusnya pasti berbeda perusahaan A dan perusahaan B.
Dari yang dilakukan oleh Bulog dan dilakukan oleh penggilingan besar, penggilingan kecil.
Terdapat celah atau pelanggaran hukum, di mana pun pasti terdapat celah.
Nah, yang mungkin menjadi concern saya, mengapa bisa seperti itu? Mengapa sampai seperti itu?
Saya menduga ada beberapa hal. Satu, memang ada kekosongan kalau boleh saya sebut ya.
Kekosongan peraturan ya yang berhubungan dengan integrated dari produksi sampai kepada konsumsi atau perdagangan yang ada selama.
Juga berbeda. Jadi di Inpres itu dituliskan HPP, harga pembelian pemerintah.
Untuk gabah kering panen itu.
3.700 untuk gabah kering.
Kemudian untuk beras 7.300.
Di lapangan lebih tinggi dari yang
Saya sebutkan. Jadi di lapangan itu saya
Pasar Baru sangat sangat menarik.
Agak aneh boleh disebut ya.
Kalau zaman dulu, kalau pada
Harga anjlok. Kemudian ada.
Ada banjir beras kira-kira ya.
Nah, sekarang bisa sebaliknya.
Jadi pedagang maupun
Penggilingan maupun perusahaan besar. Dan
Bulog harus bersaing.
Jadi mereka yang membeli lebih tinggi.
Bisa dapat barang.
Terus beras itu.
Gabah itu diolah, dijemur.
Kemudian digiling dan di sana.
Kualitas penggilingannya pasti.
Dihasilkan beberapa kualitas.
Di pasar dikenal dengan beras.
Dan beras medium, medium itu.
Masih ada medium 1, medium 2, medium 3.
Dan di situ dijual.
Dengan harga yang berbeda.
Mungkin pertanyaannya apakah ini melanggar hukum?
Tidak gitu kan.
Oh, jadi tidak melanggar hukum menurut Anda.
Ini hanya sebuah mekanisme pasar yang terjadi secara alamiah.
Iya, kecuali kalau ada pelanggaran ya.
Nah, memang di samping itu saya katakan ada kekosongan.
Peraturan tadi tiba-tiba muncul.
Sebagai pengganti Permendag.
Ya, tahun 2017 ini.
Yang menetapkan harga acuan.
Harga acuan. Memang.
Di dalam bahasa Indonesia ada perbedaan antara.
Harga acuan dan harga eceran tertinggi.
Ya, harga acuannya itu.
Yang terakhir direvisi menjadi 9.000.
Kemudian di masyarakat.
Berkembanglah diskusi.

Apakah kalau seorang atau pedagang menjual di atas
jual diatas rp sembilan
Melanggar hukum gitu kan.
Sekali lagi kalau urusan hukum silahkan.
Menerjemah, ahli hukum yang menerjemahkan.
Saya menduga ya, kalau memang.
Kalau harus melanggar hukum.
Sepertinya kok banyak banget yang akan melanggar hukum.
Oke, baik, kita akan men-challenge juga ya.
Pihak penegak hukum.
Tapi Pak Bustanul.
Kemudian kita juga bergeser untuk mengetahui bahwa.
Ada yang disebutkan juga dalam konferensi pers.
Bahwa ini beras kelas subsidi.
Sebenarnya seperti apa sih pengertian beras IR 65?
Mungkin publik ingin mengetahui lebih jauh.
Apakah benar ini tipikal beras subsidi?
Atau sebenarnya sama saja?
Ada beberapa level tadi medium saja Anda sebutkan ada beberapa kelas.
Pak Bustanul, silakan.
Apakah nanti akan menjadi premium?
Medium, dan seterusnya itu.
Mungkin tidak terlalu besar.
Justru yang besar itu faktor.
Penentu dari proses.
Pengolahan dan pasca panen.
Itu dulu ya.
IR64 itu apa? IR64 itu adalah varietas.
Yang dihasilkan pada tahun.
Kalau nggak salah ya.
Yang dihasilkan oleh.
Badan Penelitian Padi.
Mengapa disebut IR?
Karena tetuanya diambil dari IRRI.
R64 itu adalah
Turunan dari macam-macam.
IR 42, IR 54 itu yang besar-besar saja yang umum populer.
Kemudian dari anakan IR 64 itu.
Dikembangkan lagi oleh para breeder.
Pada tahun 2000 dirilis Ciherang.
Ciherang sebetulnya tetuanya adalah IR 60.
Asik sebetulnya kalau belajar breeding.
Nah, apakah sekarang masih ada IR 60?
Ada, tapi nggak banyak.
Mayoritas sekarang itu berasnya Ciherang.
Kira-kira 46%, 43% tergantung provinsinya ya.
Jawa Barat, Jawa Tengah ya sekitar 41-42%, Ciherang.
R 4 berapa?
Kecil 10% mungkin nggak sampai gitu.
Jadi yang terbaru justru varietas-varietas baru. Dan apakah karakternya
Ada varietas Sintanur, dan seterusnya.
Jadi itu nama saja, nama dari sebuah varietas IR 60.
Apakah itu berarti subsidi?
Tidak semuanya subsidi.
Karena yang petani memang dapat subsidi dari subsidi pupuk.
Kemudian subsidi, bukan subsidi sekarang bantuan ya.
Misalnya bantuan traktor.
Tidak, saya pikir ya.
Itu yang harus dipegang.
Jadi secara umum pertanian Indonesia memang disubsidi.
Pertanian Indonesia, irigasi juga bukan disubsidi.
Biasanya pakai uang rakyat lah gitu, pakai uang APBN, pakai uang negara kan.
Tapi kan bukan berarti ini tafsirnya pasti tafsir hukum, saya bukan ahli hukum ya.
Kalau main pokrol-pokrolan pasti bukan.
Tapi kalau overall bahwa sistem pertanian kita menggunakan anggaran negara.
Jadi nanti mungkin teman-teman di kepolisian.
Berlanjut kasus ini sampai ke proses hukum.
Saya yakin akan di challenge, akan ramai gitu loh diskusinya.
Karena memang ada beberapa pengertian letterlijk ya yang.
Yang tertulis, tapi banyak-banyak yang tersirat juga. Pengamat pertanian Universitas Lampung Bustanul Arifin.